Sejak dinyatakan menang pada Pilwalkot Solo berdasarkan penghitungan cepat,
Posko pemenangan Gibran Rakabuming Teguh Prakosa di Manahan, Solo, Jawa Tengah.
Kebanjiran karangan bunga ucapan selamat bagi putra sulung Presiden Joko Widodo ini.
Rabu sore, karangan bunga dari berbagai kolega, teman partai politik pendukung dan warga Solo.
Mulai berdatangan di posko pemenangan Gibran Teguh.
Karangan bunga memenuhi halaman posko hingga di luar gedung Griya Segaran di sepanjang Jalan KS Tubun.
Datang itu sejak perhitungan quick count itu, Mas, malam. Malam itu sudah 1-2 datang.
Habis itu paginya sudah akhirnya kekirim ke sini semua.
Menurut penjaga posko, Misdi, ada kemungkinan karangan bunga masih akan berdatangan.
Selain di posko pemenangan Gibran Teguh, di rumah Gibran di Sumber Banjarsari,
Serta di Graha Sababwana, Gedung.
Pertemuan milik Gibran.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.